Saya mau komplain nih.
Aduh, ke mana sih Bu Ranti, kok gak ada?
Saya mau komplain.
Bajunya kok saya pakai di rumah jelek sih.
Ke mana sih orangnya?
Nenek tuh udah tua dan keriput.
Nenek tuh nyusahin aku, Nek.
Tapi nenek mau ke mana?
Gak ada tapi-tapi, ayo pergi. Nenek mau ke mana?
Aku akan mengambil.
Kecantikan masa mudamu.
Ranti. Hei, waalaikumsalam Bu Dalia sama Pak Wahyu.
Ini, Bu, kita nganterin cermin antik pesanan Ibu Ranti.
Oh, alhamdulillah cerminnya udah jadi.
Boleh, boleh, boleh.
Kok sampai ngerepotin nganterin sendiri ke rumah saya?
Mau pasang di mana ya, Bu?
Cerminnya mau dipasang di.
Di sini aja deh.
Di sana supaya nanti kalau misalnya ada pelanggan saya yang mau nyobain baju.
Bisa ngeliat langsung dari cermin itu.
Ya, ayo silakan Pak Wahyu langsung dipasang aja.
Waalaikumsalam Bu Endang.
Bu Ranti, saya mau ngambil baju pesanan yang kemarin.
Ih, udah jadi. Sini, sini, sini, Mas.
Nih lihat Bu Endang.
Tuh, saya bikinin modelnya supaya Bu Endang kelihatan langsing gimana?
Ih, saya seneng banget nih.
Eh, tapi lihatnya di sini biar lebih jelas.
Saya punya kaca baru.
Jadi keren saya pakai baju ini.
Tambah cantik lagi muka saya jadi kinclong.
Bu Ranti? Iya. Cakep banget.
Iya, bajunya kan.
Nggak kayak kemarin.
Kalau yang kemarin mungkin saya lagi bingung mau bikinin baju Bu Endang.
Mau dibikinin bulat takut modelnya jadi Bu Endang kayak lontong.
Kalau mau dikecilin, takut Bu Endang nanti ngepres banget perutnya ke mana-mana.
Kalau sekarang udah pas ya.
Pas banget, bisa aja Bu Ranti deh ah.
Suka banget Bu Ranti ya.
Ya udah kalau gitu sekarang Bu Endang langsung bawa pulang bajunya.
Seneng banget saya tambah cantik pakai baju ini.
Yaudah Bu Ranti.
Kembalinya buat Bu Ranti aja.
Makasih ya Bu Endang, biar tambah lancar rezekinya.
Ya udah Bu Ranti, saya pulang dulu ya. Iya.
Iya, Bu Endang. Assalamualaikum.
Bu Dahlia, ternyata cerminnya bawa keberuntungan juga ya.
Biasanya Bu Endang teh kalau ngejahit di tempat saya ada aja yang dikomplain.
Kantongnya kekecilan, kupnatnya kegedean.
Ini mah dia langsung suka begitu disuruh ngaca di cermin itu.
Sepertinya cermin itu membawa keberuntungan ya buat Bu Ranti.
Jadinya semua orang yang ngaca di cermin itu jadi kelihatan cantik sekali.
Maaf Pak Wahyu.
Apa nih Bu Ranti?
Ih, Pak Wahyu, udah terima aja.
Saya mau bagi-bagi bonus.
Kan gara-gara cermin dari Pak Wahyu sama Bu Dahlia, akhirnya jahitan saya jadi tambah lancar.
Terima kasih, Bu. Makasih ya.
Aduh, jadi merepotkan.
Ya sudah kalau gitu kita permisi dulu ya, Bu.
Kok gak bagus seperti yang tadi sih bajunya?
Tadi saya pakai bagus banget.
Bu Endang, nggak bagus bagaimana?
Kalau menurut kacamata saya sebagai pengamat, bajunya bagus, good job, cakep.
Tapi memang badannya itu loh emang begini dari sananya.
Ih, Bu Messi, enggak.
Tadi saya tuh ngaca di cerminnya Bu Ranti, kece.
Banget saya, seksi, langsing, dan cantik.
Kok sekarang pas sampai di rumah jelek banget bajunya obrok-obrok gini, saya nggak mau. Ah.
Aduh, Bu Endang, saya jadi ketawa kepaksa nih ngeliatnya.
Bu Endang, nggak boleh begitu.
Mana ada orang kurus mendadak, gendut mendadak.
Saya harus komplain sama Bu Ranti. Kenapa bajunya jelek sampai rumah?
Hei, hei, hei, Bu Endang mau ke mana?
Aduh, main pergi aja sih.
Aneh banget sih Bu Endang.
Masa yang disalahin malah cermin? Cermin kan gak salah apa-apa.
Terus Messi yang cantik ini di rumah gitu jadi satpam?

aduh ibu bu endang
Nggak tahu ah, nggak tahu ah.
Mami. Kayaknya Mami habis beli cermin baru deh.
Itu kalian nenek tua di depan serem banget.
Apa sih? Masuk kamar udah teriak-teriak.
Ayo Kak, ikut aku sebentar, Kak. Serem banget ada nenek tua di depan.
Enggak, kamu nggak lihat nih aku lagi ngerjain PR. Lagian, ada apa sih?
Ada bayangan nenek-nenek, Kak. Cermin yang baru Mami beli.
Alah, itu kamu lagi ngayal kali. Jadi keburu ketakutan deh. Lagian mana ada sih nenek-nenek di cermin?
Mana mungkin Kak, aku menghayal. Ayo Kak, kita lihat dulu, ikut aku.
Wah, itu pasti kamu aja udah keburu takut. Jadi kamu salah lihat.
Apa aku salah lihat ya?
Tapi kayaknya beneran deh ada.
Saya mau komplain nih.
Aduh, ke mana sih Bu Ranti kok gak ada?
Saya mau komplain, bajunya kok saya pakai di rumah jelek sih. Ah, gimana?
Ke mana sih orangnya?
Tuh kan, saya cakep kok ngaca di sini. Keren bajunya.
Ih, kenapa di rumah jelek jadinya ngacanya?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bu Endang, Bu Endang kenapa?
Ada hantu di cerminnya, ada hantu nenek-nenek.
Saya takut Bu Ranti.
Hah? Hantu nenek-nenek.
Apa sih? Itu di kaca saya.
Gak ada apa-apa. Coba lihat. Nah, lihat sendiri.
Mana ada? Itu tuh muka Bu Endang sendiri.
Kerutan di mukanya Bu Endang teh udah mulai banyak.
Makanya jangan sering diobras.
Bu Ranti, tadi ada.
Saya takut, takut berarti.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sampai jumpa lagi.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa